Dan sudah ada di studio investigator dari KNKT, Frans Wenas, untuk mengulas atau memberikan kita pemahaman.
Mengenai apa sebetulnya sebuah prosedur yang sedang berlangsung di KNKT untuk menginvestigasi penyebab dari sebuah kecelakaan.
Pak Frans, kalau kemudian tadi kita sudah mendengar begitu ya, ada satu pernyataan preliminary gitu, pernyataan awal gitu yang kemudian akhirnya menimbulkan polemik.
Sebetulnya prosedur dari investigasi KNKT ini seperti apa dan berapa lama?
Kalau kita ngomong tentang prosedur, banyak prosedur yang harus dilewatin ya.
Waktu juga tidak bisa ditentukan, tetapi menurut Annex 13 dari ICAO International adalah tertentu 1 tahun atau itu.
Itu sesuai dengan aturan begitu ya, Pak Frans.
Kalau FDR yang sudah kita ketemukan, kemudian CVR yang lagi kita cari, kita sudah dapat, maka proses ini bisa dipercepat.
Nah, yang sekarang saya ngikutin berita adalah KNKT menurut pendapatnya setelah mempelajari dokumen yang ada.
Sedikit menganggap bahwa pesawat tersebut.
Kurang like. Sedangkan pihak
bersabda tanpa keadaan regional utan dengan titik ke delapan puluh

Tapi memang itu kemudian sudah disampaikan oleh KNKT pada saat press release. Press release kemarin.
Tapi tidak tertulis.
Oke, jadi yang tidak boleh adalah secara tertulis begitu ya.
Oke, ini yang kemudian akhirnya.
Itu makanya primary itu bisa macam-macam.
Ini kalau di kepolisian mungkin praduga lah.
Belum diduga tapi baru menduga.
Mungkin itu yang dimaksud oleh.
Sedangkan nanti pada final report baru.
Oke, artinya reaksi Lion Air menurut Pak Frans seperti apa?
Apakah wajar pada saat ada pernyataan seperti itu?
Karena kan sebetulnya tidak melanggar aturan begitu ya.
Di saat primary report menyatakan, tapi kan bukan tertulis begitu.
Ya, beda pendapat boleh-boleh aja kata presiden loh.
Presiden bilang beda pendapat boleh boleh.
Aja.
Nah, tapi yang jelas yang kita lihat sebagai fakta adalah yang diketemukan sampai saat ini.
Dari FDR dan dokumen-dokumen yang ada yang dinyatakan dalam preliminary report tersebut.
Nah, bahwa itu diinterpretasikan oleh Lion Air sebagai tidak.
Like adalah haknya dia.
Bahwa dia mau menuntut adalah haknya dia.
Oke, kita akan lebih gali lagi.
Sebetulnya saat ini investigasi yang dilakukan KNKT hanya berdasarkan FDR.
CVR-nya belum ada dan juga berdasarkan data-data.
Nah, apa kemudian kesulitan dengan tidak adanya CVR ini?
Tapi kita akan bahas setelah jeda.
Pak Frans, kita akan kembali sesaat lagi.
Dialog bersama investigator KNKT Frans Wenas akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Sejumlah firma hukum dari Amerika Serikat akan melakukan pendampingan hukum.
Untuk keluarga korban kecelakaan pesawat Lion Air PKL Kipe.
Hal tersebut disampaikan melalui konferensi pers di salah satu kedai kopi di Kelapa Gading.
Pada Kamis pagi.
Didampingi oleh pengacara Hotman Paris Hutapea, sejumlah pengacara dari firma hukum.
Ribeklo menjelaskan terkait pendampingan hukum tersebut.
Manuel von Riebeck, pengacara yang berpusat di Chicago, Amerika Serikat.
Mewakili keluarga almarhum Dr. Yonanda Pratama mengatakan
Telah menyampaikan gugatan melalui Rebecca Law, Colson Hicks Eitzen, dan Bartlett Chen LLC.
Gugatan telah disampaikan ke Cook County Courthouse, Chicago pada 14 November silam.
Gugatan mengarah pada penetapan kondisi tidak aman yang mungkin.
Dialami dan berkembang di pesawat jenis Boeing 738 MAX 8 lainnya.
Menurut Manuel, sidang perdana akan dilangsungkan pada 15 Januari 2019.
Di saat yang sama ia juga mengimbau kepada keluarga korban lainnya.
Yang ingin melakukan gugatan terhadap Boeing bisa menghubungi dirinya.
We have worked in seven plane crashes in Indonesia of commercial aviation since Garuda 152 in
Medan in 1997. So we have a lot of contacts, a lot of connections, and a lot of lawyers that were our clients. And as
Immediately as soon as this plane crashed, they said we have relatives that were involved.
In this case, and we would like for you to help us in the United States. Now, the way we are inviting everybody to join.
Lawsuit is through the government.
Channels. We have met with the Attorney General of Bangkok.
We're meeting with the head of the bar here in Jakarta.
And now Kopi Johnny here. We have local connections that are very influential.
And very popular.
So that's how people will come to us.
Ya, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Dan kami masih bersama investigator KNKT Frans Wenas.
Pak Frans, memang hasil investigasi atau hasil kesimpulan dari KNKT ini.
Nantinya mungkin akan bisa menjadi salah satu barang bukti yang digunakan.
Apabila kemudian tadi seperti yang kita lihat.
Keluarga korban melayangkan gugatan begitu ya, Pak Frans ya.
Saya koreksi sedikit.
Sebab ini adalah fakta-fakta yang didapat dari FDR.
Yang kebetulan sudah diketemukan.
Tapi kita belum sampai atau KNKT belum sampai ke.
Jadi berdasarkan yang ada, bisa-bisa aja ada katakanlah lawsuit, bisa-bisa aja.
Itu bisa digunakan begitu ya?
Maksudnya digunakan dalam arti.
Kalau di Indonesia kan ini baru penyelidikan atau sudah menjadi penyidikan.
Kalau yang sekarang sedang berlangsung di KNKT itu masih penyelidikan begitu ya.
Terjemahannya seperti itu.
Ya, kasarnya kita dalam taraf penyelidikan.
Kita tidak kenal penyidikan.
Tetapi istilah yang mereka pakai lawsuit.
Bisa menjadi penyelidikan, bisa menjadi penyidikan.
Sampai saat ini kita belum tahu maksud dan tujuannya.
Oke, kembali ke pertanyaan saya sebelum kita break tadi, Pak Frans.
Saat ini data yang dimiliki oleh KNKT adalah FDR dan juga beberapa data-data lain begitu ya. Tidak.
Belum ada CVR-nya.
Seberapa besar kemudian ini akan mempengaruhi hasil kesimpulan atau analisa akhir?
Idealnya adalah FDR dan CVR bisa disinkronkan.
Saya ulangi, disinkronkan detik demi detik.
Karena saking canggihnya itu, ini dikerjakan oleh komputer.
Dan dari hasil itu kita bisa sampai kesimpulan.
Kesimpulan di bahasa Indonesia kan ya kesimpulan.
Tapi kita menggunakan selalu adalah probable cause.
Oke, kalau kemudian kita lihat dari primary report yang ada kemarin.
Seberapa jauh kemudian atau seberapa panjang atau seberapa sulit kemudian.
Nanti akan berujung pada satu kesimpulan.
Kalau Pak Frans melihat pernyataan atau klarifikasi atau primary report.
Yang sudah disampaikan KNKT kemarin.
Cukup banyak dapat membantu adalah CVR, adalah saat-saat kritis apa yang dikatakan.
Dari captain pilot ke ATC.
Apa yang dikatakan terus dibandingkan dengan FDR-nya.
Umpamanya tarik ke atas. Katanya.
Tapi yang dilakukan dorong ke bawah.
Oke, kita akan sama-sama dengarkan pernyataan dari KNKT.
Yang mengumumkan primary report dari penyebab kecelakaan Lion Air PKLQP.
Kita dengarkan sama-sama.
Pesawat berangkat dari Jakarta dari runway 25 left atau 25 left.
Dengan tujuan Pangkal Pinang.
Dari FDR tercatat bahwa ada perbedaan angle of attack antara kiri dan kanan.
Kira-kira 20 derajat.
Di mana yang kiri menunjuk lebih tinggi daripada yang kanan.
Perbedaan ini terjadi sampai dengan akhir penerbangan.
Sampai dengan berhentinya FDR merekam data.
Sama dengan penerbangan di Bali.
Menjelang tinggal landas, menjelang mengudara.
Terjadi stick shaker.
Stick shaker adalah warning di mana menunjukkan pesawat akan stall.
Jadi ini adalah warningnya saja yang aktif.
Kemudian stick shaker ini terjadi hampir di seluruh penerbangan.
Pesawat ini diawaki oleh 2 pilot, 5 pramugari, dan 181 penumpang.
Terdiri dari 178 dewasa, 1 anak, dan 2 bayi.
Sedangkan menurut data voyage report atau data kru yang disampaikan oleh Lion Air.
Jumlah pramugarinya ada.
Kemudian pada saat penerbangan.
Pilot dalam hal ini.
Bertanya kepada pengatur lalu lintas udara atau air traffic controller.
Mengenai ketinggian pesawat yang terlihat di radar.
Ketinggiannya adalah 900 feet.
Kemudian tidak lama lagi.
Tidak lama kemudian pilot menanyakan kecepatan.
Jadi menanyakan berapa penunjukan kecepatan yang terlihat di radar.
Pilot juga menyampaikan bahwa mereka mengalami masalah dengan kendali.
Setelah flap dinaikkan.
Flap adalah bagian di sayap untuk menambah daya angkat.
Setelah flapnya dinaikkan.
Flight data recorder merekam adanya pergerakan secara otomatis.
Untuk trim menuju ke bawah atau aircraft nose down.

trim kemudian menuju ke bawah atau aircraft nose down

Terekam juga pergerakan aircraft nose up.
Dalam hal ini input oleh pilot.
Flap diturunkan ke 5.
Dari tadi sudah dinaikkan, diturunkan lagi ke 5.
Dan pergerakan antara aircraft nose down dan aircraft nose up ini berhenti.
Kira-kira pada jam.

Ya, demikian tadi pernyataan Kapten Nur Cahyo Utomo.

Primary report dari penyebab jatuhnya pesawat Lion Air PKLQP.
Tidak bisa kita tayangkan secara utuh, Pak Frans.
Tapi dari pernyataan mungkin atau Pak Frans juga pastinya sudah mengetahui.
Laporan primary reportnya sendiri.
Itu apa yang sedang terjadi sih sebetulnya di Lion Air apa?
Kalau kita mendengarkan seperti disampaikan tadi.
Kelainannya itu dan terbukti dari dokumen yang ada.
Ada perbedaan antara instrumen yang ada kiri dan kanan yang namanya angle of attack.
Ada kelainannya di sini mengakibatkan Captain Pilot merasa sesuatu kelainan.
Sehingga dari flaps seperti dijelaskan tadi.
Dari sudah di up kan flap letaknya di sini ya.
Itu setelah diangkat sekian derajat, diturunkan dengan harapan bahwa pesawat akan stabil.
Tetapi dari kenyataan bahwa pesawat tersebut kembali lagi ke nose down.
Kenapa ke nose down? Karena pilot, Captain Pilot mendengar adanya warning atau itu.
Akan stall pesawat itu.
Stall itu adalah stall di luar angle of attack yang sudah tinggi.
Maka pesawat akan otomatis jatuh.
Untuk menghindari ini mesti ada action dari Captain.
Dan sudah berusaha untuk nose down lagi.
Oleh sebab itu, sekarang yang kita lagi cari dokumen-dokumen asli dan pekerjaan asli yang dikerjakan untuk memperbaiki perbedaan AOA.
Tadi kita dengar bersama berbeda 20 derajat.
Itu sangat menentukan.
Memang ada. Pak Frans?
Menentukan apa? Dokumen itu tuh untuk menentukan apa?
Itu menurut dokumen yang ada di Cengkareng.
Itu sudah dan di sini bisa dibaca.
Dibersihkan. Apa maksudnya? Oke.
Ada di sini.
Nah, saya akan bertanya.
Yang dimaksud dengan dibersihkan itu bagaimana?
Terutama dibersihkan itu tidak berarti dibenarkan.
Oleh sebab itu, prosedur itu harus diulang lagi.
Kalau ada permasalahan seperti ini, apakah cukup dibersihkan?
Atau harus ada perbaikan yang lebih.
Apabila ternyata.
Tidak bisa diperbaiki.
Maka alat tersebut harus diganti.
Apabila tidak diganti.
Maka penyakit atau kelainan ini bisa berulang.
Karena itu kemudian akhirnya ada pernyataan bahwa kerusakan sudah terjadi sejak 4 penerbangan sebelumnya.
Begitu ya Pak Frans.
Jadi kelainan itu sudah berulang-ulang.
Pak Frans, kalau kemudian sekarang kita kembali ke konferensi pers yang disampaikan KNKT pada saat awal.
Sebetulnya kami punya lengkap pernyataannya.
Ada pernyataan masalah memang pesawat tidak layak terbang.
Lalu kemudian timbul reaksi dari pihak Lion Air.
Tapi kemudian akhirnya direvisi kembali oleh pihak KNKT bahwa pesawat tersebut layak terbang.
Nah, dalam menyampaikan primary report itu.
Apa saja sebetulnya pertimbangan KNKT gitu dan bagaimana dampak yang timbul.
Dan biasanya tuh seperti apa sih reaksi KNKT menanggapi dampak yang timbul akibat pernyataan atau konferensi pers dari primary report ini?
Seperti saya katakan tadi, perbedaan pendapat boleh-boleh aja.
Yang saya punya adalah primary report.
Yang sama sekali tidak menyebutkan tidak Terbang. laik terbang.
Tetapi bagi dunia penerbangan, saya tidak boleh mengatakan normal ya.
Apa yang logik.
Bahwa kalau suatu pekerjaan katakannya yang dibersihkan itu belum tuntas.
Menurut pengalaman saya.
Itu bisa dikategorikan menjadi tidak laik.
Sekarang buktikan dulu dengan dokumen apa yang dikerjakan.
Berapa kali dikerjakan.
Kalau terjadi seperti itu harus bagaimana?
Cukup ditiup seperti saya tadi bilang.
Terakhir Pak Frans, kalau begitu setelah sudah mengeluarkan primary report,
Apa step selanjutnya?
Akhirnya akan ada hasil akhir kesimpulan dari KNKT.
Nah, itu belum bisa kita tentukan karena kita masih harus sinkronkan dengan hasil dari CVR.
Kalau itu pun tidak ada, maka kembali lagi pada kalimat itu ada benar.
Semua dokumennya harus diklarifikasi.
Dalam arti saya berbuat katakanlah bengkok ke kiri.
Buktikan kamu bengkok ke kiri.
Tahu apa yang terjadi kalau kamu bengkokkan ke kiri?
Nah, itu yang disebut klarifikasi.
Jadi proses selanjutnya adalah klarifikasi dari dokumen-dokumen dan nampaknya masih panjang begitu ya.
mah cukup panjang
Untuk sampai akhirnya disimpulkan, Pak Frans.
Wenas, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom.